Terpidana kasus pembunuhan berantai Ryan Jombang kembali muncul ke permukaan setelah diduga dianiaya oleh penceramah Bahar bin Smith.
Keduanya diketahui sedang sama-sama menjalani hukuman di Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sementara itu, Kasiatun, ibu Ferry Idam Henyansyah alias Rian, yang tinggal di Dusun Maijo, Jombang, Jawa Timur mengaku baru mengetahui anaknya menjadi korban penganiayaan.
Kasiatun menuturkan sudah lama tidak menjenguk putranya.
Dari Jombang, Jawa Timur, Kasiatun kini berniat datang ke Lapas Gunung Sindur di Kabupaten Bogor, Jawa Barat untuk mengetahui kondisi anaknya.
Penuturan Kasiatun, terakhir kali berkomunikasi Rian menceritakan penganiayaan yang ia alami dilatar belakangi masalah utang.
Kasiatun pun meminta kasus yang menimpa anaknya diproses secara hukum.
Utang piutang biar itu.
Biar saya masukkan amal.
Tapi masalah penganiayaan, anak saya nggak boleh dilukai kayak gitu.
Pada Senin lalu, Bahar bin Smith diduga menganiaya Ferry Idam alias Rian di dalam lapas Gunung Sindur.
Kabar perselisihan keduanya menjadi buah bibir warganet.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kalapas Gunung Sindur Mujiarto membenarkan sempat terjadi pemukulan.
Namun tidak ada luka serius pada keduanya.
Perselisihan antara Bahar dengan Ryan Jombang karena masalah uang dan telah berakhir damai.
Senada dengan Kalapas, kuasa hukum Bahar bin Smith juga menyebut kasus kliennya itu sebenarnya sudah dianggap selesai.
Dari info yang dapat Ana simpulkan dari Pak Kalapas tadi, memang permasalahan ini sudah diselesaikan.
Sudah beberapa hari yang lalu.
Jadi dari hari Senin ya atau Sabtu itu sudah berdamai.
Sudah tidak ada permasalahan lagi.
Dan sudah selesai, dianggap selesai. Makanya.
Namun pihak Rian memiliki pandangan berbeda dan kini berencana membuat laporan.
Melalui kuasa hukumnya, Rian membantah telah mencuri uang dan berkelahi dengan Bahar bin Smith.
Luka yang diderita Rian dinilai murni penganiayaan.
Yang dilatar belakangi urusan utang piutang.
Ada dugaan aniaya seperti itu karena klien kami ini uangnya dipinjam beberapa kali oleh Habib Bahar.
Secara bertahap dengan jumlah tertentu.
Lalu pada saat hendak diminta kembali uangnya, tidak pernah dibalikin uang itu.
Yang ada klien kami dianiaya.
Bahar bin Smith tengah menjalani masa pidana 3 tahun penjara.
Atas kasus penganiayaan terhadap dua remaja dan sopir taksi online.
Sementara Ryan Jombang merupakan terpidana mati kasus pembunuhan berencana.
Tim Liputan CNN Indonesia.